Selamat ya Pangeran Tampan, performance-nya bagus banget semalam.
Gue bangga sama lo, salut, lanjutkan, mantap.
Iya, selamat ya.
Tapi emangnya lo gak puas ya udah nyanyi?
Cukup puas kok.
Ya terus kenapa sekarang lo masih nyanyiin gue?
Baru aja diomongin. Datang.
nggak ada yang ngerti
tapi gue gak tau
ngapain lo disini
Takut jambret lagi?
Justru gue sengaja nungguin lo di sini.
Karena semalam gue pengen ngomong, tapi lu keburu pulang.
Hari ini ada waktu.
Kalau lo ada waktu, gue pengen ngajak lo makan bareng.
Gak ada maksud apa apa sih.
Ya anggap aja ini bentuk ucapan terima kasih gue ke lo.
Karena lo udah nolongin gue kemarin.
Santai aja lagi.
Kalau orang lain juga kena kejadian kayak lo kemarin, pasti gue tolong.
Iya sih, gue paham.
Kan rezeki nggak boleh ditolak.
Makasih ya, Ki, udah nganterin gue.
Kalau setiap hari lo harus pura-pura kuliah kayak gini.
Lo harus berangkat pagi.
Tapi lo gak tahu lo mau ke mana sampai lo kerja.
Ya abis mau gimana lagi, Ki?
Untuk sekarang yang gue lakuin cuma itu doang.
Karena gue gak mungkin bilang sama ibu kalau gue udah dikeluarin dari kampus.
Tapi yakin?
kalo gue udah dikeluarin dari kampus
Aja.
Sebenarnya sih gue juga sedih banget.
Kalau harus terus-terusan bohongin ibu.
Tapi gue gak mau nambahin bebannya ibu.
Dan gue bertekad, gue akan ngumpulin uang yang banyak.
Gue tuh selalu bangga sama lo, Put.
Itu pasti bakal tercapai.
Dan pantang menyerah.
Gue bakal selalu dukung lo.
Ini sebentar lagi udah shift kamu loh.
Kamu nggak mau siap-siap dulu?
Iya Pak, ini sekarang mau siap-siap kok, Pak.
Lo siap-siap aja dulu.
Gue berangkat ya.
Siapa yang transfer gue?
Bayaran perform gue semalam emang gak seberapa.
kau mau ngumpulin uang kuliah
Dah, Mbak Put.
Utang gue aja belum selesai, yang kemarin masih banyak banget.
Transfer uang hasil dia ngeband ke gue.
Rizky baik banget.
Gue terharu banget sama Rizky.
Dia bela-belain ngeband.
Tapi hasilnya malah dikirim ke gue.
Gue gak enak banget kalau harus nerima uang ini dari Rizky.
Ya ampun, Ki, Ki.
Gue harus kerja lagi.
Gue bener-bener pengen ketemu sama dia.
Gue bener-bener dibuat penasaran.

Atta ngapain di situ sendirian?
Apa dia lagi ada masalah ya?
pokoknya kayak gimana semua yang kabur
kok gimana sih tauch
Udah di sini.
Kaget kan? Kenapa gue bisa ada di sini?
Lo tau gak?
Semuanya pada suka sama penampilan kita.
Lo kenapa sih diem aja, usus goreng?
Jutek banget sih sama gue.
Lo pasti lagi cari awan ya.
Pasti belum sikat gigi.
Gara-gara bokap.
Selama ada gue di samping lo.
Pangeran tampan ini.
Gak bakal ada orang yang berani ganggu lo.
Termasuk bokap gue.
Ada juga kalau gue deket sama lo.
Gue bakalan selalu kena masalah.
Padahal gue udah jutekin dia.
Tapi masih aja dia terus ngikutin gue.
Gue sampai berasa kayak punya ekor.
Karena diikutin ke mana-mana.
Gue tempelin terus.
Selamat ya Pangeran Tampan.
Performance-nya bagus banget semalam.
Lo gak puas ya?
Cukup puas kok.
Ya terus kenapa sekarang lo masih nyanyiin gue?
Gue juga mikir hal yang sama sama lo, usus goreng.
Suara gue pasti bagus kan?
Itu artinya apa?
Artinya suara gue merdu.
Lo tuh sadar gak sih?
Bukan merdu tapi ganggu.
Udahlah, usus goreng.
Gak usah denial.
Ya emang bagus.
Saking bagusnya suara gue.
Oma-oma dan opa-opa di sana pada jatuh tertidur.
Ya karena suara gue bagus kayak lullaby.
Tau gak sih kalau anak bayi dinyanyiin.
Lo tuh sadar gak sih?
Emang kebanyakan pendengarannya agak berkurang.
Itu kenapa mereka tuh nggak bisa dengar dengan jelas.
Kalau suara lo itu jelas-jelas ganggu.
Mereka males kali denger suara lo.
Sampai milih untuk tidur.
Gue mau balik kerja.
Akuin aja suara gue bagus.
Selamat datang di Delika Resto.
Orderannya untuk berapa orang, Pak?
Saya kebetulan mau.
Apa Bapak manajernya?
Saya sendiri, Pak.
Apa ada yang bisa saya bantu, Pak?